Kerusakan catchment area daerah tangkapan hujan yang sudah berpuluh-puluh tahun.
Dan itu yang harus kita hentikan.
Karena memang masalah utamanya ada di situ.
Hingga Kapuas ini meluber karena daerah tangkapan hujannya rusak.
Itu yang ingin kita perbaiki.
Nanti akan mulai mungkin tahun depan.
Nursery, persemaian.
Kemudian ada penghijauan kembali di daerah-daerah hulu.
Di daerah-daerah tangkapan hujan.
Di catchment area itu memang harus diperbaiki.
Karena memang kerusakannya ada di situ.
Dan yang kedua memang ada hujan yang lebih ekstrim dari biasanya.